Kita ke informasi selanjutnya.
Pasca ditetapkan sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur.
Abdullah Azwar Anas langsung menggelar syukuran bersama ratusan anak yatim piatu.
Sementara Partai Demokrat mempersiapkan Wakil Bupati Ngawi, Oni Harsono.
Sebagai pendamping Khofifah Indar Parawansa.
Kedatangan Abdullah Azwar Anas di Bandara Blimbing Sari.
Senin sore disambut meriah seluruh satuan perangkat kerja daerah Kabupaten Banyuwangi.
Tak hanya itu, Anas juga menggelar syukuran bersama 218 anak yatim piatu di Bandara Blimbingsari.
Pasca dinobatkan sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur oleh PDIP.
Menurut Anas, selama ini seluruh perangkat SKPD banyak membantu dirinya dalam memimpin Kota Banyuwangi.
Karena ini kehormatan, maka kami akan mempersiapkan ini dengan baik.
Maksudnya Gus Ipul dengan saya ini targetnya beliau bukan semata-mata soal keterpilihan.
Tapi harapan beliau ke depan jika terpilih ini bisa mengelola pemerintahan dengan baik.
Sementara peluang Partai Demokrat Jawa Timur merapat di kubu Kofifah Indar Parawansa semakin menguat.
Partai Demokrat sendiri telah menyiapkan satu nama dari kader Partai Demokrat sebagai pendamping Kofifah.
Satu nama yang digadang-gadang itu adalah Wakil Bupati Ngawi, Oni Anwar Harsono.
Oni masuk dalam bursa karena dinilai dapat merebut basis suara di luar tapal kuda yang merupakan basis Gus Ipul dan Azwar Anas.
Yang kami sudah mendapat masukan dari konstituen kami sebagian besar di daerah bahwa nama Mas Oni Anwar Harsono, itu Wakil Bupati Ngawi, itu mulai muncul di dalam radar kami.
Mattalitti. Rencananya sikap politik resmi Partai Gerindra akan diumumkan pada November mendatang. Sedangkan Partai
Amanat Nasional terlihat condong ke kubu Khofifah dengan pertimbangan sosok yang kredibel.
mas oni anwar harsono itu mulai muncul di dalam radar kami